Untuk liputan mudik 2024 tahun ini.
Ini nih liputan mudik tanggal 3.
Semoga sampai di tempat tujuan.
Kembali ke rumah dengan selamat. Amin.
Diberi kemudahan dan kelancaran.
Setelah kita mempersiapkan kebutuhan pribadi,
Logistik. Nah, yang nggak kalah penting.
Dalam tim Mudik Gesit 2000.
Minta restu pada orang tua.
Nah, ini ada ibu saya yang kelihatannya lagi.
Ibu, nanti kan Valen sama tim liputan.
Ini kan bakal mengawal mudik 2024.
Sedih banget gak bisa kumpul waktu Lebaran.
Terus tanggal berapa berangkatnya? Tanggal 4 tanggal
Yang nanti berangkat jadi tim mudik?
Apalagi anginnya juga kenceng.
Jadi harus bawa, jangan lupa bawa jaket.
Pakai topi apa payung.
Dan banyak minum vitamin.
Sama makan jangan lupa.
Karena di situ banyak orang harus mudik.
Dengan apa peralatan yang dibawa.
Belum juga dapet SPC.
Mesti banyak salah terhadap anaknya.
Enggak semuanya.
Mungkin sebagai mewakili ibu-ibu mereka.
Juga minta maaf kepada teman-teman.
Mungkin banyak yang salah. Cuman.
Cuman Ibu bisa mendoakan kerja.
Sebentar lagi kan Lebaran.
Saya berkesempatan ikut meliput arus mudik Lebaran 2022.
Tapi mungkin karena saya dan tim harus pergi selama 14 hari.
Mungkin ada sedikit pesan-kesan dari istri dan anak-anakku.
Perasaannya sih sedih karena ditinggal sama papi 2 minggu.
Tapi untuk memberikan informasi kepada sahabat Kompas, jadi.
Atau pesan lah buat Papi.
Supaya Papi jaga kesehatan.
Karena kan perjalanan panjang ya.
Kita nggak pernah tahu apa yang ada di jalanan.
Ini sudah ditugaskan oleh kantor.
Untuk melakukan perjalanan mudik.
Sampai tanggal 16 April 2022.
Gracia pengen pamitan dulu.
Nah, karena orang tuanya Gracia ini
Jauh posisinya ada di Surabaya.
Ini bareng teman-teman di belakang.
Kira-kira pesan-pesan khusus yang
Iya, kalau pesan dari Papa buat Kakak.
Dan juga semoga dalam tugasnya semuanya berjalan lancar.
Dan bisa kembali ke kantor di Jakarta.
Dengan keadaan aman, selamat.
Dan semuanya berjalan lancar.
Charger HP. Gitu. Oh ya.
Charger HP. Benar.
Lupa bawa obat maagnya.
Dan semua kembali dengan selamat di Jakarta.
Aku kebetulan sama campers di belakang.
Namanya Julian, tugasnya di MBZ.
Kalau yang kami jalur utara.
Jangan lupa juga bawa payung.
Jangan lupa bawa topi dan payung.